Operasi pencarian dan penyelamatan korban lahar hujan Gunung Marapi diperpanjang, Saudara.
Tim SAR gabungan juga akan melanjutkan pencarian menyesuaikan waktu berlakunya masa tanggap darurat.
Korban lahar hujan Gunung Marapi di Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.
Yang masih dinyatakan hilang dan dalam pencarian belum bisa ditemukan.
Basarnas Padang juga menyatakan memperpanjang operasi SAR korban.
Pencarian juga akan tetap dilakukan menyesuaikan dengan waktu berlakunya masa tanggap darurat.
Yaitu hingga tanggal 25 Mei nanti. Silakan Pak Agung. Mungkin ada Perlu saya sampaikan bahwa pencarian ini sampai masa Tanggap darurat masih.
Dan ini kita sudah berusaha pencarian udara melalui drone thermal, dan ini juga belum ada hasil.
Kemudian spotting-spotting di darat itu juga kita pantau.
Kalau memangnya nanti daerah yang tidak bisa kita pantau dengan manual, kita baru naikkan drone untuk bisa memantau ini, Bapak Bupati.